Bisanya sekarang kamu juga berbalik belain dia. Awas ya, Mama nggak mau denger kamu belain dia lagi. Ya, Ma. Ya udah, sekarang kamu anterin Mama ke tempatnya Andi.
Aku bakal anterin mama dan dropin mama.
Tapi aku gak bisa nemenin mama.
Karena aku harus balik ke kantor, ada meeting.
Mama tunggu sebentar, aku ganti baju dulu.
Mama kok bisa ada di sini?
Mama tahu dari mana?
Mama paksa Haris untuk kasih tahu Mama.
Mama.
Ya, Ma.
Kamu itu harus rajin minum obat.
Harus makan yang banyak.
Ini Mama udah beliin bahan makanan buat kamu.
Ini semuanya yang gampang dimasak ya.
Aku bisa ngurus diri aku sendiri kok, Ma.
Kamu tahu nggak sih?
Mama tuh setiap malam gak bisa tidur.
Mama kepikiran kamu.
Mama takut kalau.
Kalau penyakit kamu kambuh.
Mama jadi nggak bisa tidur.
Gak enak badan.
Mama lihat aku.
Mama sudah seharusnya ngelepasin aku, Ma.
Karena aku sebentar lagi kan menikah.
Kalau kamu mau menikah.
Ya, kamu harus sembuh dulu kan?
Kamu harus berangkat ke Amerika secepatnya.
Untuk memulai pengobatan kamu.
Kalau kamu mau menikah dengan Riri.
Riri harus lulus dahulu kedokterannya.
Kamu harus sembuh dari penyakit kamu.
Untuk pengobatan ke Amerika.
Aku harus ngumpulin duit yang banyak, Ma.
Kalau kamu tunggu sampai kamu bisa ngumpulin uang banyak.
Bisa jadi semuanya udah terlambat, Di.
Kamu gak punya waktu banyak.
Ngumpulin uang sebanyak itu dalam waktu yang singkat.
Mas Haris mau bantu kamu.
Kamu terima bantuan masmu ya.
Ini demi kesembuhan kamu, Ndi.
Kamu ngapain sih ngajakin aku ke pantai?
Ini dari tadi ngapain lagi video terus dari tadi ya?
Nggak apa-apa dong, nanti kalau aku kangen sama kamu kan aku bisa lihat video ini.
Emang mau ke mana sih?
Ada deh, mau tahu aja.
Kamu lihat deh sunsetnya, Ri.
Membuat suatu arti belum dalam kehidupan kamu?
Aku pengen kamu hidup.
Tahun lagi kalau bisa.
Tahun lagi.
Berarti sampai kita ngeliat cicit-cicit kita dong.
Kamu akan panjang umur.
Dan bisa jadi aku yang akan meninggal duluan.